Laga playoff Olimpiade 2024 antara Timnas U23 Indonesia versus Guinea akan digelar di Clairefontaine, Prancis, Kamis jam 8 malam ini.
Dan Guinea harus melakoni laga playoff setelah menempati peringkat keempat Piala Afrika U23 tahun 2020.
Indonesia pun menorehkan pencapaian sama pada Piala Asia U23 2024 yang baru rampung pada 3 Mei lalu.
Lalu bagaimana peluang timnas U23 untuk meraih tiket terakhir menuju Olimpiade Paris?
Kami akan membahasnya bersama wartawan senior harian Kompas, Mas Adi Prinantio.
Selamat pagi, Mas Radi. Sehat-sehat selalu.
Mas Adi, kalau lihat susunan pemain yang dirancang oleh Coach Shin Tae-yong ini dan daftar skuad Guinea oleh Kaba Diawara.
Peluang terakhir Timnas U23 melenggang ke Olimpiade Paris bagaimana menurut Anda, Mas Adi?
Ya, kalau dari sisi sejarah ya.
Ibaratnya kita sudah tanggung ya, kalau tidak sekarang kapan lagi.
Dan kita sudah menanti 68 tahun sejak 1956 ketika kita terakhir kali tampil di Olimpiade.
Sehingga penantian panjang yang hampir 70 tahun itu membuat motivasi timnas U23 sangat berlipat.
Dan di luar faktor.
Squad, rasanya motivasi, semangat, spirit untuk sangat ingin menang.
Ini akan sangat menjadi penentu dari hasil laga nanti ya, Indonesia melawan Guinea ya, Mas Radi.
Sehingga faktor ini yang saya pikir akan digandakan berkali-kali lipat oleh Shin Tae-yong.
Dan kita melihat bahwa Shin Tae-yong ini juga pelatih yang juga.
Bukan hanya juru taktik tapi motivator.
Sehingga dari tangan Sintayong pula Korea mengalahkan Jerman di fase grup Piala Dunia 2000.
Jadi saya pikir meski squad kita mungkin jumlah pemain yang tampil di klub Eropa kalah jauh dibanding Guinea.
Tapi berlipat gandanya motivasi itu semoga akan membuat pembeda ya.
Kita sekarang masuk ke susunan pemain nih Mas Adi.
Kalau kemarin kan sepertinya pelatih Shin Tae-yong menempatkan tiga back tengah sekaligus di belakang gitu ya.
Kalau sekarang kira-kira akan menerapkan formasi yang sama dengan komposisi pemain Guinea yang punya kecepatan tinggi dan juga postur yang lebih bagus sepertinya.
Ya, kemungkinan formasi 3-4-3 bisa jadi tidak akan diubah ya.
Dan rasanya squad di belakang dengan kehadiran Alfeandra Dewangga itu akan menjadi faktor kunci karena ketiadaan Rizky Ridho.
Sehingga kehadiran Dewangga itu akan sangat krusial ya.
Dan penyesuaian dalam beberapa hari terakhir semoga akan membuat Dewangga juga sudah bisa klop ya.
Jadi sigap dalam bertahan dan sigap dalam menyerang.
Ketika setelah menyerang juga kemudian transisi menuju bertahannya cepat.
Dan ketika bertahan kemudian mendapatkan bola dari lawan, transisi menuju menyerangnya juga cepat.
Nah, faktor-faktor ini yang akan menjadi penentu karena fisik juga menjadi faktor yang signifikan.
Tadi sudah disampaikan oleh Sintayong bahwa aklimatisasi terhadap cuaca di Paris itu juga sedang menjadi perhatian.
Jadi saya pikir aklimatisasi ini tidak ada masalah sehingga kebugaran akan terwujud dan pemain akan menampilkan yang terbaik.
Ya, ini berbicara lini pertahanan masih sepertinya juga akan jadi perhatian karena ya itu tadi gempuran-gempuran pemain Guinea.
Tampaknya akan sulit dihindari nanti dengan kecepatan dan postur yang lebih bagus lah ya.
Boleh dibilang satu tingkat lah di atas kita begitu.
Pengganti Dewangga ini apakah juga bisa punya peran yang sama atau bisa di switch dengan center back lainnya?
Seperti ada Komang begitu dan ada beberapa pemain lain seperti Ferrari.
Salah satu upaya yang disiapkan oleh Shin Tae-yong sebagai pelatih itu adalah menyiapkan kemampuan para pemain untuk bermain tidak hanya di posisi aslinya ya.
Sehingga memang back sayap seperti Komang itu memang juga harus siap untuk menjadi back tengah.
Bahkan seorang gelandang pun, gelandang serang juga siap untuk menjadi.
Jadi kalau dalam posisi total football itu memang semua pemain bisa menjadi untuk bermain di posisi mana pun gitu.
Jadi kita juga melihat dalam klub-klub di Eropa, seorang pemain bertahan tiba-tiba juga bisa menjadi penyerang.
Dan kemudian penyerang juga bisa menjadi gelandang bertahan.
Atik posisi ini juga sudah menjadi bagian dari skenario Sintayong.
Dan pemain rasanya siapa pun juga harus siap dengan posisi baru dalam tanda kutip bagi dia.
Karena memang pertandingan kali ini ibaratnya it's now or never bagi tim under.
Diri kita. Kalau tidak mencetak sejarah sekarang.
Jadi saya pikir karena ini kesempatan langka.
Dan ini kesempatan bagi para pemain dan pelatih untuk mengukir sejarah baru bagi Garuda Muda. Ya.
Saya rasa ini tidak akan disia-siakan.
Lalu bercermin kepada pertandingan sebelumnya nih Mas Adi pada laga semifinal pada saat itu melawan Uzbekistan ya.
Kita juga kan kalah cepat dan juga sedikit kalah postur.
Agak ada kebingungan ketika bermain high defensive line.
Ini mereka punya tendangan jarak jauh yang baik.
Namun juga ketika defender ini turun ke belakang.
Sepertinya set piece set piece ataupun crossing crossing dari pemain-pemain yang punya postur lebih tinggi dari kita.
Juga mematikan gitu untuk mengancam gawang Ernando Ari.
Bagaimana untuk menanggulangi kebingungan seperti ini?
Apakah Nathan Tjoe-A-On juga punya peran yang sentral?
Untuk bisa menyeimbangkan belakang dengan depan di pertandingan melawan Guinea nanti, Mas Adi?
Ya, sebetulnya kalau memang kita melihat postur dan postur lawan lebih tinggi.
Sehingga mereka mengoptimalkan umpan jarak jauh, kemudian long passing dan sebagainya.
Maka sebetulnya resep yang cukup jitu adalah memainkan umpan-umpan pendek.
Karena pemain kita secara postur tidak lebih tinggi.
Hanya memang tantangannya adalah bagaimana supaya kita juga mempertahankan.
Jarak yang tidak terlalu jauh antar pemain kita.
Ketika melawan Uzbekistan, memang Uzbekistan terlihat sekali efektif memperjauh ya.
Pressure terhadap pemain Indonesia ketika tim U23 kita itu menguasai bola itu sangat efektif.
Sehingga jarak antar pemain Indonesia menjadi sangat jauh.
Dari situ itu memang ada masalah.
Dari kaki ke kaki yang sangat efektif ketika kita melawan Yordania.
Itu tidak muncul ya.
Jadi memang solusinya memang kepercayaan diri pemain untuk memainkan laga sesuai dengan style kita.
Arahan pelatih, dengan kemampuan olah bola dan kemudian memainkan bola dari kaki ke kaki.
Teori sepak bola mengumpankan bola kepada pemain terdekat itu seharusnya bisa berjalan efektif.
Jadi kita tidak peduli dengan bagaimana lawan memainkan bola.
Tapi kita konsisten dan yakin dengan bagaimana tim kita memainkan strategi.
Jadi lebih baik kita konsentrasi pada bagaimana kita bermain.
Bagaimana lawan akan menyerang.
Dan kita mengantisipasinya seperti apa.
Jadi saya pikir bagaimana kita tidak bisa memainkan style kita ketika melawan Uzbekistan.
Bahwa kita harus yakin dengan passing style kita.
Berarti Nathan Tjoe-A-On masih punya peran sentral ya, Mas Adi sejauh ini?
Di.
Bisa menjadi penyapu ketika.
Menyapu bola ketika lawan belum mendekati kotak penalti.
Dan kemudian ketika bola sudah dalam penguasaan.
Itu bisa mengumpankan bola kepada pemain menyerang kita.
Dan memang seharusnya demikian ya.
Ketika sebelum menguasai bola.
Harus tahu ke mana bola akan diumpankan.
Itu sudah teori yang harus dipahami dan bisa diwujudkan.
Dan saya pikir pemain-pemain tim under 23 kita sudah cukup paham dengan itu.
Jadi jangan menunggu bola.
Dan ketika bola sudah di kaki, baru berpikir akan diarahkan ke mana.
Sudah harus berpikir, sudah siap.
Ya, pergerakan tanpa bola juga ini juga bisa jadi catatan penting ya.
Untuk mengecoh pergerakan lawan juga.
Bisa ada kontribusi yang lebih baik?
Dibandingkan pertandingan-pertandingan sebelumnya melawan Guinea nanti ini?
Dan bersama Witan dan Marcelino.
Dinilai sebagai salah satu trisula penyerang kita yang
Yang bagus, cukup bagus di tim.
Under 23, bahkan beberapa kali memperkuat tim nasional.
Dan bagaimana mereka memporak-porandakan.
Yang peringkatnya jauh di atas kita.
Saya pikir salah satu presiden baik ya.
Salah satu presiden baik dan itu benchmark yang harus kita ulang.
Kepaduan kombinasi umpan di antara ketiga.
Penyerang ini akan menjadi jawaban.
Mengendalikan Guinea dan kemudian mengalahkan mereka.
Pelatih Sintayong juga akan mengoptimalkan.
Lalu juga ada nama seperti Algasime Bah.
Dan pemain-pemain yang merumput di Eropa, di Spanyol dan Perancis.
Bagaimana Anda melihat nama-nama ini dari timnas U23 Guinea?
Ya, betapapun memang.
Sering dipandang sebagai negara dunia ketiga di sepak bola ya.
Dibanding Eropa dan Amerika Latin.
Dan meskipun sama-sama dunia ketiga.
Tapi Afrika lebih banyak memang mengirimkan pemainnya.
Di berbagai liga di Eropa.
Karena memang dulu banyak negara Afrika itu jajahan Perancis.
Dan kemudian mereka terbuka kepada imigran dari Afrika.
Nah, itu keuntungan kultural dari tim-tim Afrika.
Boleh mereka bermain di liga liga Eropa.
Dan mereka banyak dimatangkan dalam kompetisi yang lebih baik.
Daripada liga di Asia.
Tapi banyak juga pemain kita yang bermain di liga-liga yang cukup maju.
Nah, kemudian juga di Inggris.
Dan itu sudah cukup mematangkan pemain-pemain Indonesia.
Yang tidak hanya bermain di Liga Indonesia.
Bahkan pemain Liga Indonesia pun seperti Rizky Ridho.
Jadi saya pikir kedewasaan para pemain kita.
Untuk beradaptasi dengan lawan.
Beradaptasi dengan setiap lawan di setiap pertandingan.
Hanya memang kali ini mungkin tensinya agak berbeda.
Tapi di situlah justru kita akan ditempat dan diuji.
Ketika kita bermain tanpa penonton jauh dari negara.
Kalau untuk prediksi Anda skornya berapa nih nanti?
Laga yang akan berlangsung di Clairefontaine nanti.
Nah, ini pertanyaan yang susah-susah gampang. Tapi
Saya dengan pertimbangan bahwa.
Motivasi pemain dengan dua kali pertandingan.
Kesempatan kita mencuri tiket ke Olimpiade itu gagal.
Saya pikir motivasi cukup berlipat sehingga saya bisa.
Cukup yakin kita semoga menang 2-1.
Kita berdoa bersama nanti malam pertandingan di Clairefontaine, Prancis.
Bisa dimenangkan tim Garuda Muda kita, Timnas U23.
Nanti malam pada pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Terima kasih Mas Adi Prinantio.
Soal prediksi bagaimana pertandingan.
Terima kasih Mas Adi, sehat selalu, sampai jumpa lagi.